Bea Cukai Makassar memeriksa haji asal Kota Makassar, Sulawesi Selatan ini Suarnati Daeng Kanang yang sempat viral karena memamerkan emas dengan bobotnya mencapai 180 gram.
Kita langsung tanya ya perkembangannya seperti apa, sudah terhubung dengan Zaini Rohman, PLH, Kepala Kantor Pengawasan dan Pelayanan Bea dan Cukai tipe Madya Pabean B Makassar.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Makassar. Mafri.
Ya, selamat malam waktu Makassar, selamat sore waktu Jakarta.
Kita langsung update dulu untuk Ibu Suwarnati. Ini kan sempat juga beredar informasinya bahwa ternyata imitasi. Tapi sebenarnya ini emas asli atau imitasi dan apa sih hasil pemeriksaannya?
Selamat malam pemirsa CNN, selamat malam juga Maifri. Terima kasih sudah menghubungi kami di Makassar.
Betul bahwa hari Senin kami melakukan pemeriksaan klarifikasi terhadap Bu Hajah Daeng Kanang.
Terhadapnya kita mintai keterangan mengenai yang pemberitaannya sedang viral saat ini.
Nah, dari hasil pemeriksaan juga kita lanjutkan untuk mengecek, mengidentifikasi apakah perhiasan yang dikenakan oleh Bu Hajah Daeng Kanang yang akhirnya viral itu apakah adalah perhiasan terbuat dari emas asli atau bukan, atau imitasi.
Nah, dari hasil penelitian dan hasil pemeriksaan permintaan keterangan.
Peroleh hasil pemeriksaan identifikasi perhiasan yang diduga emas adalah bukan berbahan dari emas alias imitasi.
Jadi sehingga kita bisa mengetahui kalau nilainya masih sekitaran 900 ribu rupiah ya, belum melebihi dari batas yang ditentukan yaitu 500.
Baik, Pak Zaini, selain kemudian Ibu Haja Daeng Kanang, ini kan juga ada pihak-pihak lain yang juga diduga ini memamerkan emasnya begitu ya di media sosial hingga rencananya juga akan diperiksa.
Ini progresnya seperti apa?
Terhadap berita lain, berdasarkan informasi dan identifikasi.
Jamaah ini belum tiba ke tanah air.
Jadi masih ada di Tanah Suci.
Tentu kami juga akan memasukkan atensi ya terhadap kedatangan beliau jika memang debarkasinya itu adalah Bandara Internasional Sultan Hasanuddin Makassar.
Saat dilakukan pemeriksaan, apa kemudian yang disampaikan menjadi motif begitu dari Daeng Kanang?
Kalau dari hasil permintaan keterangan sih sebetulnya niatnya kayak bercanda gitu ya sama teman-temannya dan sebagainya gitu. Sehingga mungkin tidak dikalkulasi oleh Bu Hajah kalau ini akan menjadi berita yang mungkin membuat kita semua tidak nyaman ya di tengah kekhusukan pelaksanaan ibadah haji.
Artinya terkait dengan.
Suarnati Daengkanang ini ada penindakan yang dilakukan atau dinilai memang tidak melanggar aturan hukum sama sekali dari Bea Cukai?
Pertama, dari hasil permintaan keterangan bahwa disampaikan dari permintaan keterangan.
Yang bersangkutan memberikan pernyataan kalau perhiasan yang dia kenakan.
Yang olehnya kenakan sebagian ada yang dikenakan ketika saat berangkat.
Dan sebagiannya dibeli di sekitaran hotel atau penginapan saat melaksanakan ibadah haji.
Dari permintaan keterangan yang bersangkutan menyampaikan nilainya sekitar 900 ribu rupiah.
Dan dalam pernyataannya juga yang
Bersangkutan menyampaikan kalau itu imitasi kepada yang melakukan permintaan keterangan.
Nah, kami juga tidak berhenti di situ terhadap perhiasannya.
Kami berkoordinasi meminta kepada institusi yang memang memiliki kompetensi dan akuntabel.
Untuk melakukan penilaian ya terhadap barang yang diduga perhiasan terbuat dari emas.
Yaitu Pegadaian dari cabang Pasar Butung kalau nggak salah.
Pasar Butung Kota Makassar untuk mengidentifikasinya secara detail.
Dan hasil pemeriksaannya memang kedapatan perhiasan dimaksud adalah bukan terbuat dari emas atau imitasi.
Artinya tidak ada aturan yang dilanggar begitu ya dari Daeng Kanang ini?
Iya, tidak ada pengenaan biaya masuk juga terhadap perhiasan yang dikenakan karena memang nilainya masih jauh di bawah 500 US dollar. Ya.
Menyoroti terkait dengan hal itu yang baru saja Pak Zaini sampaikan bahwa batasnya.
Biasanya maksimalnya adalah diberikan toleransi hingga 500 US dollar begitu ya.
Selain itu aturan aturannya sebenarnya seperti apa sih Pak ketika kemudian melakukan pembelian emas di luar negeri?
Atau barang-barang yang sifatnya luxury goods gitu ya.
Untuk kemudian masuk aturan pajaknya itu sebenarnya yang harus ditaati seperti apa saja, Pak?
Sebetulnya bukan terkait komoditasnya, Bu.
Tapi ini mengenai batas nilainya.
Jika batas nilainya memang melebihi dari 500 US dollar.
Maka terhadap kelebihannya dikenakan pengenaan biaya masuk dan pajak dalam rangka impor.
Dalam hal ini PPN dan PPh pasal 22-nya.
Berarti kalau kita kalkulasikan, sebutlah ini jika memang tadinya itu 180 gram itu adalah barang yang asli.
Walaupun sudah diakui tidak asli ya atau imitasi.
Tapi kalau 180 gram ini asli harusnya kena berapa tuh Pak biaya masuknya?
Estimasinya dikenakan biaya masuk dan pajak dalam rangka impor itu 24 juta.
Ini kalau memang itu ya.
Tapi artinya kalau untuk Daeng Kanang sudah dipastikan.
Tadi sudah dilakukan assessment baik itu dari Bea Cukai maupun dari Pegadaian.
Dan juga aparat terkait bahwa imitasi ya.
Baik, terima kasih banyak atas informasinya.

Terkait dengan jemaah haji yang pamer emas ini.
Kepada PLH Kantor Kepala Kantor Pengawasan dan Pelayanan Bea dan Cukai.
ITP Madia Pabian B Makassar.
Bapak Zaini Rohman sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Sehat selalu, Pak.
Terima kasih, Maifri.